Ya Allah, Paman Sancang Lodaya.
Bisa tewas seperti ini.
Karena Ayahanda Prabu sangat marah kepadanya.
Ini tidak bisa dibiarkan.
Inilah istana masa depanku.
Aku akan berkuasa di istana ini.
Dan semua orang akan menyanjung-nyanjung namaku.
Berani sekali masuk ke dalam istana.
Kalian mempunyai dua pilihan.
Maka kalian akan selamat.
Atau menjadi musuhku.
Aku sudah memberikan kalian pilihan.
Tapi kalian memilih.
Abe, batik.
Bating.
Atuh.
Hati-hati.
Paman dibikin tameng.
Tuh.
Lilis teh tidak sengaja.
Maaf, maaf. Heuh, kamu teh kitu wae.
Beraninya kau melukai calon suamiku.
Jangankan calon suamimu.
Dirimu saja bisa aku bunuh.
Dasar nenek tua.
Kamu tuh sudah kelamaan menjanda, jadi otakmu miring sebelah.
Biar kuperbaiki itu otakmu yang rusak.
Tumbal mulutmu nanti.
Ya. Kabar ya.
Dipanggil tenteng ngadenge.
Ada apa mencari kami?
Euleuh euleuh mati maneh.
Datangnya teh ngagetin. Hah?
Coba kalau saya punya penyakit jantung.
Terus jantung saya copot.
Kumaha atuh? Kumaha euy?
Tidak perlu banyak bicara.
Apa maksud kedatanganmu kemari?
Euleuh euleuh.
Nyai Suba, Ki Darja.
Ieu teh ada kabar baik, kabar gembira.
Tah, Prabu Siliwangi teh sedang bertarung.
Dengan Sancang Lodaya.
Mereka teh saling bunuh membunuh.
Mau bunuh membunuh gitu.
Aneh, kenapa mereka ingin saling membunuh?
Euleuh euleuh.
Tidak, Sa.
Sudah, jangan bicara.
Jangan banyak berkata.
Dan jangan banyak bertanya.
Kita kesempatan kalian berdua.
Untuk menghabisi Prabu Siliwangi. Hei.
Ya, kau benar, Curaling.
Aku akan sangat senang melihat keduanya mati. Hahaha.
Ya atuh, ya udah atuh.
Tah, mereka tah.
Aya di hutan jati arah sana nah.
Sudah saya suruh orang berdua itu.
Mudah-mudahan bae sakti.
Cemburu pada Paman Sancang.
Tapi demi Allah.
Ini semua salah faham.
Ketika Ibunda dan Yunda Rara Santang sedang berjalan ada.
Ada seseorang yang menghadang.
Dan Raka Sancang Lodaya yang menolong ibunda.
Ketika Raka Sang Lodaya membawa ibunda.
Tiba-tiba ada ayahandamu datang.
Dan terjadilah semua itu.
Semua itu salah paham.
Hanya salah faham ya Allah.
Aku harus menghentikannya.
Aku menyingkir, Bunda.
buat yang benar

apa yang saya lakukan

Bisa tewas seperti ini karena Ayahanda Prabu sangat marah kepadanya.
Ini tidak bisa dibiarkan.
Mohon maaf, Ayahanda Prabu.
Apa yang kau lakukan?
Maafkan aku, Ayahanda Prabu.
Aku tidak akan menyingkir dari Ayahanda Prabu.
Jadi kau lebih memilih melawan.
Mohon maaf, Ayahanda Prabu.
Aku tidak ingin Ayahanda Prabu melukai Paman Sancang Lodaya.
Ini bukan urusan.
Maaf, Ayahanda Prabu.
Aku sekarang bukanlah anak kecil lagi.
Ayahanda hanya termakan oleh hasutan.
Jadi kau ingin menasihatiku?
Paman Sancang Lodaya, menyingkirlah.
Kau
Kau
Ternyata Nyi Rompang ingin membunuhku.